3 hari mendekam di rumah tahanan kelas 2A Pondok Bambu Duren Sawit, Jakarta Timur.
Ya, melalui kuasa hukumnya, Jessica tetap membantah melakukan pembunuhan terhadap Wayan Mirna.
Hidayat Bustam, kuasa hukum Jessica, mengaku kliennya stres setelah 3 hari mendekam di rumah tahanan.
Dia mengatakan hal ini usai mengunjungi rutan kelas 2A Pondok Bambu, Duren Sawit, Jakarta Timur.
Saat bertemu, Jessica masih membantah membunuh Iwayan Mirna Salihin.
Dalam persidangan nanti kuasa hukum Jessica akan meminta kepolisian mengungkap 37 barang bukti yang menjadi bukti pembunuhan Wayan Mirna. Kalau keadaan sekarang dia kan ada tes.
Dari tempat yang bebas dia masuk ke Polda, Rutan Polda, yang sudah beradaptasi di Rutan Polda, sekarang masuk yang baru. Selama di dalam ini 2 minggu ya dia di karantina ini, ya, dia lagi beradaptasi di dalam.